Anggun telah berhasil meraih berbagai prestasi di tahun 2016 ini.
Boleh diceritain punya kedekatan khusus kah dengan Florence?
Sampai akhirnya bisa mendapatkan penghargaan.
Ya, pokoknya semua ini aku sangat merasa terhormat ya.
Saksikan perbincangan menarik dalam special interview bersama Anggun.